Pasca kerusuhan di Wamena, jumlah warga yang mengungsi ke Jayapura, Biak, Timika, dan Merauke mencapai lebih dari 10.000 jiwa.
Namun para pengungsi diharapkan kembali ke Wamena.
Bahkan pihak Lanud Silas Papare Sentani Jayapura menyediakan armada agar warga dapat kembali ke Wamena.
Pesawat Hercules milik TNI Angkatan Udara masih terus mengangkut para pengungsi dari Wamena menuju Base Ops Lanud Silas Papare, Sentani, Jayapura.
Pasca kerusuhan 23 September lalu, para pengungsi masih tetap keluar dari Wamena.
Terhitung pada hari ke-12 sebanyak 10.080 orang sudah mengungsi ke Jayapura, Biak, Timika, dan Merauke.